Yang terpenting sekarang adalah.
Kamu sembuh, ya.
Ya, kamu sembuh.
Kamu gak usah mikirin apa pun.
Untuk masalah itu nanti kita bicarakan.
Afif jawab dong.
Afif, kamu cinta kan sama aku?
Afif di ruangan ICU, Ma.
Di ruang ICU?
Kita harus bertindak cepat. Sudah siapkan alatnya? Dokter. Ayo. Tapi suster. Maaf Pak, nggak bisa Pak. Keluar kamu. Tapi dokter. Keluar.
Aduh, mana sih Afif nih?
Susah banget dihubunginnya, nggak bisa lagi.
Ya, namanya juga Afif mah, emang gak bisa dibilangin kan?
Tante Sylvia kelihatan gelisah. Pasti lagi mikirin masalah Afif.
Syukurin, baru tahu rasa dia.
Eh, ngapain senyum-senyum, ha?
Oh, enggak apa-apa kok, Ma.
Mah, gimana kalau kita telepon Gavin? Dia pasti tahu Afif di mana.
Ah, bener, telepon deh cepetan.
tunggu aku telepon
Halo Gavin, Gavin, kamu tahu nggak Afif di mana?
Iya, Kak, ini aku lagi di rumah sakit sama Afif.
Hah? Rumah sakit?
Hah? Rumah sakit, speaker, speaker. Bentar.
Halo, Gavin? Kok bisa di rumah sakit?
Memang apa yang terjadi? Afif kenapa?
Afif nggak kenapa-napa, tapi yang lagi dirawat itu Tiara.
Dia hampir bunuh diri.
Ya oke, Mama.
Ke sana ya.
Mencoba bunuh diri.
Afif, lebih baik kita pulang aja ya.
Bagaimana keadaan Tiara?
Viv, denger aku, Viv. Tiara udah bukan tanggung jawab kita lagi, Viv.
Dia udah ada di rumah sakit. Kita udah bawa dia ke rumah sakit, itu udah baik, Viv.
Apalagi bapaknya seorang dokter. Pasti bapaknya bisa merawat dia dengan sangat baik, Viv.
Kita lebih baik pulang aja, Viv. Yuk.
Kalau kamu mau pulang, pulang aja sendiri. Aku mau di

Di antara Anda siapa yang bernama Afif?
Pasien berulang kali menyebut nama Anda.
Silakan Anda masuk ke ruang ICU.
Sekali kamu masuk ruangan itu.
Kamu gak akan kembali lagi, Viv.
Aku ingin hidup bersama kamu, Tiara.
Menikah dengan aku.
bagaimana kondisi kamu
udah udah kamu tenang aja
aku ada disini kok
yang penting sekarang kamu cepat sembuh ya
kamu cepat sembuh ya
Bagaimana kondisi kamu?
Aku mencintai kamu, Afif.
Apa kamu mencintai aku?
Yang terpenting sekarang adalah.
Ya, kamu sembuh. Ya, kamu gak usah mikirin apa pun.
Untuk masalah itu nanti kita bicarakan.
Afif jawab dong. Afif, kamu cinta kan sama aku?
Afif di ruangan ICU, Ma.
Iya, aku tahu. Tapi sekarang kamu cepat sembuh ya.
Nanti aku jelasin semuanya.
Ma, apa-apaan sih?
Mama ini apa-apaan sih?
Ya udah lepasin, Ma.
Enggak, udah kita pulang.
Di sini, lewat sini.
Maksud mama apa sih? Ngajak aku pulang ke rumah.
Tiara itu masih membutuhkan aku, mah.
Kamu tuh Afif, udah gak usahlah kamu kasih janji palsu sama perempuan itu.
Karena kita tahu kamu itu tidak mencintai perempuan itu.
Iya, Afif. Harusnya kamu tuh pikirin dulu sebelum janji sama Tiara.
Biar kamu gak nyesel.
Viv, itu maksud aku dari kemarin-kemarin.
Kalau tindakan kamu itu salah. Kamu hanya memberikan harapan palsu kepada Tiara.
Kalau kamu terus-terusan melakukan itu sama saja dengan kamu menyakiti orang-orang yang ada di sekitar kamu.
Dan termasuk diri kamu sendiri, Viv.
Kamu itu siapa?
Berani menceramai aku.
Kamu itu orang yang tiba-tiba ada di sini dan menjadi adik aku.
Jadi kamu berhenti. Berhenti kasih tahu aku.
Apa yang harus aku lakukan?
Harus gini atau harus begitu.
Udah, cukup. Cukup, Afif.
Tapi kamu sendiri tahu bahwa kamu tidak bisa menepati janji kamu sendiri.
Karena kita sangat tahu di dalam hati kamu cuma ada satu perempuan.
Yaitu Bella, bukan perempuan itu.
Kamu habis nganter anak-anak sekolah ya?
Iya, tadi aku habis antar anak-anak sekolah.
Kalau gitu aku langsung berangkat ke kantor ya. Aku berangkat.
Tadi pas di perjalanan, tiba-tiba aku kepikiran kalau sebaiknya kita meluangkan waktu sejenak untuk kita berdua.
Sudah waktunya kita melupakan masa lalu, Reno.
Saatnya aku melupakan Afif.
Kamu gak bisa berbohong sama aku, Bella.
Meskipun kamu tersenyum sekarang, aku bisa melihat kesedihan di mata kamu.
Afif, kamu mau ke mana? Jawab pertanyaan Mama.
Ya, Mama minta kamu gak usah pergi.
Udah ketebak lah, pasti kamu mau pergi ketemu sama perempuan itu kan?
Buat apa? Buat apa, Afif?
Percuma yang kamu lakukan ini semua tuh percuma. Gak usah.
Menurut Mama tuh gak usah, kamu harus percaya sama Mama, ya.
Saat ini aku nggak tahu, Ma.
Mana yang benar dan mana yang salah.
Yang aku tahu, dia rela mengorbankan nyawa demi aku, Ma.
Bahkan dia sudah menyelamatkan hidup aku.
Maafkan aku, Ma. Saat ini Tiara membutuhkan aku.
Enggak, Afif, enggak, Afif, Afif, Afif, Afif jangan pergi, Afif.
Itu si Afif pasti mau ketemu sama perempuan itu. Mau ngapain sih?
Afif memang susah dikasih tahu, mah.
Afif memang anak yang sangat baik. Dia itu memang begitu, selalu saja memikirkan orang.
Gak pernah memikirkan dirinya sendiri.
Tapi kan sekarang ini udah waktunya dia harus memikirkan diri sendiri.
Ngapain mesti memikirkan orang sih?
Gavin, lebih baik sekarang kamu susul Afif tuh.
Tadi Papa sudah atur semuanya.
Supaya kamu dirawat di rumah saja.
Karena itu akan menurunkan depresi kamu.
Kamu jangan lagi coba bunuh diri.
Afif, aku seneng kamu datang.
Mau apa kamu datang lagi?
Papa biarin aja si Afif di sini ya.
Ya, bagaimana keadaan kamu?
Kamu mau kan anterin aku ke rumah?
Kamu udah boleh pulang.
Alhamdulillah, syukurlah kalau kayak gitu.
Yaudah, aku ganti baju dulu ya.
Kamu jangan pura-pura baik sama Tiara ya.
Aku nggak pura-pura, dokter.
Aku benar peduli dengan Tiara.